Warga Bronggalan, Surabaya, Rabu pagi dihebohkan dengan benda misterius yang diduga bom.
Karena tidak ingin mengambil resiko, Gegana kemudian meledakkan benda tersebut yang ternyata berisi barang-barang bekas.
Kotak aluminium tersebut ditemukan warga Jalan Bronggalan Gang 2 Surabaya di dekat tong sampah.
Warga yang menduga benda itu adalah bom langsung menghubungi polisi.
Petugas Gegana yang datang dengan perlengkapan lengkap segera memasukkan kotak itu ke dalam sebuah tas dan diledakkan.
Menembak tas kotak hingga meledak.
Ternyata kotak itu bukan bom, melainkan hanya kabel dan baterai yang sudah usang.
Tidak ada bom, namun sebelum melaksanakan tindakan itu, pertama yaitu melakukan foto X-ray.
Kemudian menganalisa foto X-ray itu, hasil foto X-ray itu.
Diduga ada rangkaian.
Warga sendiri mengaku khawatir dengan keberadaan kotak tersebut.
Apalagi kotak itu diletakkan di tengah permukiman padat.
Ya memang ya ada takut ya ada, soalnya memang barang itu kan mencurigakan sekali.
Kotak gitu, Pak ya?
Iya, itu kan baru. Jadi ya, saya sendiri juga takut, nggak berani dekat-dekat sama.
Meski kotak sudah diledakan, polisi tetap tidak ingin kecolongan.
Puluhan petugas kemudian menyisir di kampung padat penduduk tersebut.
Setelah dirasa aman, para polisi itu kemudian.
Pergi meninggalkan lokasi.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.